Bagi sebagian orang.
Makan tanpa kerupuk ibarat sayur.
Sensasi kriuk ketika menggigit kerupuk.
Dianggap bisa menambah nafsu makan.
Dan Indonesia punya beragam jenis kerupuk.
Salah satunya kerupuk kulit sapi.
Banyak penyebutan untuk.
Panganan yang satu ini.
Orang Jawa menamainya rambak.
Orang Sunda memanggilnya dorokdok.
Adapun orang Minang mengenalnya sebagai kerupuk jange.
Pembuat kerupuk kulit tersebar merata di tanah air.
Salah satunya di Duren 3, Jakarta Selatan.
Ini dari subuhan.
Sudah ada di tempat.
Produksi kerupuk kulit sapi.
Dan ini kulit sapinya.
Ini cuma seperempat ya Bang ya?
Dari seluruh kulit utuhnya.
Dan berat aja ini udah sekitar 10-an kilogram.
Kita akan bersihkan di bagian luar.
Kita akan bersihkan juga di bagian dalamnya.
Kita akan bikin kerupuk kulit yang enak hari ini.
Selembar kulit yang didapat dari seekor sapi dewasa.
Memiliki berat sekitar 40 kg.
Kulit akan dibagi menjadi
Untuk mempermudah pengolahan.
Ini kenapa bagian dalam kulit.
Sulit terlepas ya.
Tapi bagian ini jangan dibuang.
Masih bisa dijual dan diolah lagi menjadi aneka makanan. Udah mau terjengkang. Tenang, ini nanti akan dicuci lagi kok. Bukan injak-injak jorok, emang harus begini biar.
Setiap hari tempat ini bisa mengolah 20 lembar kulit sapi.
Atau 80 potongan kulit seperti ini.
Kulit sapi siap masuk ke proses.
penyelidikan dan penyelidikan kulit sapi
Tujuannya agar kulit atau bulu di bagian luar.
Kulit sapi paling lama direndam air panas selama 10 menit.
Hal ini untuk mencegah kulit menjadi matang dan mengeras.
Iya, dia jatuh.
Kalau dia dicubit atau dikrik sedikit pakai kuku.
Dia sudah bisa copot sih kulitnya.
Artinya sudah bisa dikuliti.
yang ini deh bang ya
Ya. Ini direbusnya berapa lama, Bang?
Perendaman juga akan menghilangkan lendir yang menempel pada kulit sapi.
Rampung direndam air panas.
Lekas masukkan kulit sapi ke drum berisi air dingin.
Dan diamkan selama 30 menit.
Tujuannya agar suhu kulit turun.
Patokannya kalau udah dikerok pakai tangan bisa.
Nah, dia langsung harus buru-buru di resting lah istilahnya.
Istirahatin si kulitnya takutnya.
Dia kalau masih dalam kondisi panas.
Si bagian kulitnya dia lama-lama keras, keras, keras, kaku.
Wah, udah susah diapa-apain.
Urusan merendam beres.
Kita lanjut ke proses menghilangkan bulu di kulit sapi dengan cara dikerok.
Pesanan kerupuk kulit meningkat tajam menjelang hari besar keagamaan.
Seperti Idul Fitri dan Idul Adha.
Saya ingin tahu seberapa cepat saya bisa menghilangkan bulu di salah satu bagian kulit sapi ini.
Karena sudah terbiasa, seorang pekerja di pengolahan kerupuk kulit.
Cuma butuh waktu 5-7 menit untuk menghilangkan bulu yang menempel pada kulit sapi.
Dan saya sudah 15 menit setengah saja belum selesai.
Duh ya Allah, insecure, insecure kalau kata anak muda sekarang mah.
Ingat, hidup bukan perlombaan, setiap orang memiliki jalannya masing-masing.
Padahal mengeles aja saya itu.
Pastikan seluruh bagian kulit sapi bersih sempurna.
Terutama di bagian tepi yang lebih sulit untuk dibersihkan.
Kulit dipastikan bersih, kita bisa melangkah ke proses berikutnya.
Kulit sapi direbus di air mendidih sampai berwarna kekuningan dan mengeras.
Ketika sudah dikerok tadi.
Ini kayaknya punya saya deh yang tadi.
Langsung kita akan rebus.
Dengan air mendidih selama kurang lebih 30.
Proses merebus jangan terlalu lama ya.
Karena berakibat kulit akan menjadi kaku dan ketika digoreng.
Kerupuk tidak renyah.
Panas jadi teman sehari-hari bagi para pembuat kerupuk kulit sapi.
Jadi harus kuat gerah ya.
Rampung direbus, kulit sapi dibakar menggunakan flame gun.
Untuk memastikan bulu halus benar-benar hilang.
Tadi saya pikir tuh ketika sudah selesai direbus,
Sudah tinggal dipotong kayak gitu aja.
Masih ada satu proses terakhir, namanya menyeset.
Karena masih ada sisa-sisa dari si jeroannya itu harus dibuang.
Sisa-sisa lemak yang menempel.
Jangan dibuang karena bisa diolah menjadi rawon.
Satu kilogramnya bisa dijual Rp30.000.
Potong kulit menjadi seukuran dadu.
Dipotongnya sama rata ya.
Agar ketika digoreng ukurannya serupa.
Tapi perlu diingat, memotongnya harus hati-hati.
Jangan sampai tangan teriris pisau.
Coba yang mana Bang jempolnya yang kena waktu itu?
Oh iya, ini bekas somplak ya.
Ini nih.
Paling di sini.
Gitu biasa. Gimana Bang di atas ini? Iya, di kukunya paling.
Kebelah gitu kualinya.
Kulit sapi yang telah dipotong-potong lalu dijemur di bawah sinar matahari.
Penjemuran memakan waktu 2 hari saat kondisi cuaca terik.
Tapi kalau turun hujan ya bisa sampai 10 hari.
Ini sudah siap untuk diproses ke bagian selanjutnya.
Dan bedanya yang digaram dengan nggak ada yang digaram adalah
Kalau digaram untuk kerupuk kulit yang langsung dimakan.
Kalau yang tidak digaram itu untuk krecek ya Bang ya.
Tapi kalau yang seperti ini nih langsung mau direbus misalkan.
Itu bisa nggak bisa, jadinya kikil.
Setelah kering, kerupuk akan masuk ke proses mengungkep atau melapuk.
Potongan kulit sapi yang sudah dijemur akan direndam dalam minyak hangat.
Dan didiamkan selama beberapa jam.
Proses ini sangat penting agar kerupuk renyah dan mengembang sempurna.
Gunakan api sedang tujuannya agar kulit sapi langsung mekar.
Namun ukurannya tidak terlalu besar.
Selesai diungkep selama 5 jam, kita masuk ke bagian utama.
Kerupuk yang telah diungkep mudah mekar saat digoreng.
Gorengnya pun jangan lama-lama, nanti kerupuk bisa gosong dan terasa pahit.
Kalau udah agak ngembang gini,
Kalau kata Pak D-nya ngaduknya pakai perasaan.
Jangan diogrok-ogrok-ogrok gitu, ntar pecah.
Pakai perasaan, pelan-pelan diaduk, dibalik, diaduk, dibalik, ya kan?
Oke, sudah? Siap.
Jadi, pelan-pelan nih, alon-alon.
Kalau keciprat panas.
Dalam sehari tempat ini bisa menggoreng.
Tapi kalau sedang ada pesanan.
Wah, bisa 1 kuintal lebih.
Kalau tadi nanya pegel nggak terlalu sih.
Monggo Pak De.
Butuh asupan cemilan.
Waduh, mau nyomot yang ini panas.
Saya butuh.
Untuk kembali bekerja.
Ciri-ciri kalau yang bagus nih.
Kerupuk kulitnya dalamnya putih.
Kerupuk yang sudah mengembang langsung disiram minyak dingin.
Nih kalau ada yang nanya kenapa harus dikasihin minyak.
Ini minyak dingin ya.
Karena biar dia nggak overcook.
Dan juga biar warnanya cantik.
Kalau kena minyak dingin.
Dan harus langsung segera diangkat minyak dingin.
Diangkat minyak dingin.
Kerupuk yang selesai digoreng harus segera dimasukkan ke dalam kemasan.
Tujuannya agar tidak gampang melempem.
Omset pemilik usaha pembuatan kerupuk kulit terbilang menggiurkan.
Dalam satu bulan mereka bisa mengantongi uang 200 sampai 500 juta rupiah.
Makanya kita mesti pinter-pinter nih ngolah gudang istilahnya gitu.
Stokisnya lebih harus banyak aja gitu.
Jadi mau orang kirim kulit segernya sedikit, kita terima.
Mau orang kirim kulit segarnya banyak kita terima biar buat stok gitu.
Takutnya ya kayak gini, kayak pas lagi harga minyak mahal.
Kitanya nggak punya stok, itu kan juga susah.
Dan momen ini yang saya tunggu-tunggu.
Setelah proses panjang, tiba waktunya saya menikmati kerupuk kulit.

Saya. Hahaha.
Untuk melapo ini nih lama
Banyak banget penyebutan kerupuk kulit kalau di warung makan Padang.
Biasanya nyebutnya dengan jange, tapi dikuahin yang paling favorit.
Ini dulu sebagai pembuka sebelum saya makan semuanya.
Agak mirip-mirip kikil jadinya kalau dia udah ngeresep. Enak banget.
Satu kilogram kerupuk kulit ini dihargai sekitar Rp110.000.
Tapi jangan tergiur jika ada yang menawarkan kerupuk kulit dengan harga miring.
Dikhawatirkan bahan pembuat kerupuk memakai kulit sapi berkualitas rendah.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.

kirihan fernando duby agung yul diarto jakarta
kirihan fernando duby agung yul diarto jakarta